Sebuah minibus ringsek setelah menabrak pohon di area pembatas Jalan Industri Kemayoran, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Petugas berupaya menyelamatkan sopir yang terjepit di kursi pengemudi.
Sempitnya ruang membuat petugas kesulitan dan korban harus dibantu dengan pemberian oksigen.
Setelah setengah jam, petugas berhasil mengeluarkan sopir.
Setelah dievakuasi, korban yang terluka pada bagian kaki dan kepala dibawa ke rumah sakit.
Detik-detik kecelakaan di Jalan Raya Sukabumi Bogor, Kampung Selakopi, Kabupaten Sukabumi pada Senin sore terekam kamera pengawas.
Seorang pengendara sepeda motor terjatuh ketika mencoba menyalip kendaraan di depannya lalu terlindas angkutan umum dari arah berlawanan.
Korban yang tewas di tempat ini adalah seorang mahasiswa.
Jasadnya sudah dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Sekarwangi, Cibadak.
Sementara motor korban dan mobil angkutan umum jurusan Cibadak Cisaat berikut sopirnya dibawa ke Polres Sukabumi untuk diproses lebih lanjut.

Siang, tim SAR dan nelayan menemukan jenazah ASN pengemudi mobil dinas yang tercebur ke laut di Pelabuhan Lapa, Kecamatan Sinjai Utara, Kabupaten Sinjai.
Jenazah lantas dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Sinjai.
Menurut koordinator tim SAR Febrianto, jasad korban ditemukan sejauh 100 meter dari lokasi awal hilangnya korban.
Pengemudi mobil dinas milik Diklat Makassar Kementerian Ketenagakerjaan itu sulit ditemukan setelah mobilnya tercebur di perairan Lapa pada Sabtu.
Menurut keterangan saksi, kejadian berawal ketika sopir berupaya memundurkan mobil namun tidak bisa mengendalikan laju kendaraan.
Karena tanggul tidak memiliki pembatas, mobil tercebur ke laut.